Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kemudian Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Tiga, Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Beserta tim masing-masing dapat diperkenalkan Bapak dan Ibu.
Untuk Pak Menko PMK dulu.
Yang mulia, nama saya Muhajir Effendi.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Kami perkenalkan tim kami, ini bukan tim tapi yang diundang.
Pertama, Menko Ekonomi Bapak Erlangga Hartarto.
Kemudian Ibu Sri Mulyani, Menteri Keuangan.
Dan yang terakhir Ibu Risma adalah Menteri Sosial.
Jika ada tim pendukung yang bisa diperkenalkan, silakan.
Masing-masing ada satu staf pejabat eselon I yang hadir.
Dari kami yang hadir adalah Sekretaris Menko PMK, Pak Andi Megantara.
Dan Deputi 1 bidang Bansos yaitu Profesor Nunung.
Terima kasih dari kantor Menko Perekonomian Pak Sus.
Dari Sesmenko dan Pak.
Dari Kementerian Keuangan, Sekjen Kementerian Keuangan Pak Heru Pambudi.
Dan Dirjen Anggaran Bapak Isa Rahmatawarta.
Yang mulia dari Kementerian Sosial.
Yang hadir Sekretaris Jenderal Kementerian Sosial Bapak Ruben Riko.
Baik, para pihak termasuk para pemberi keterangan.
Agenda persidangan dari mahkamah pada pagi hari ini adalah untuk mendengar keterangan.
Dari empat kementerian tadi.
Oleh karena itu nanti masing masing dipersilahkan memberikan keterangan terlebih dahulu.
Baru nanti para hakim yang akan melakukan.
Masing-masing kurang lebih bisa 20 atau 25 menit.
Kemudian nanti kalau ada pertanyaan pertanyaan yang perlu dilakukan oleh para hakim.
Akan dilanjutkan dengan tanya jawab tadi.
Kemudian kepada para pihak supaya tetap menjaga ketertiban persidangan.
Sehingga ketika nanti sedang berlangsung penjelasan-penjelasan maupun tanya jawab dari.
Hakim, para pihak tidak melakukan interupsi.
Kalau ada sesuatu yang disampaikan nanti setelah pemberian keterangan selesai.
Dan agendanya sudah kembali kepada jadwal persidangan yang semula.
Terima kasih. Oleh karena itu, untuk mempersingkat waktu.
Dipersilakan dari Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.